Mat. Keluar, Mat. Bang Mamat. Keluar, Mat.
Bang Mamat, Mama kayak marah lo. Nek gak keluar nanti dilaporin ke Pak RW.
Mat, sampai mau dilaporkan polisi, Mat. Hukumannya berat loh, Mat.
Nyolong singkong itu hukumannya lebih berat dari korupsi, Mat.
Oma membantu gimana?
Ya, emak bantu. Bukan itu.
Tugas Oma itu marah sama Rizal kalau dia tidak bantu Mina.
Di kebun Mak Ipah.
Singkongnya dicuri, tapi kan ini nggak tahu.
Kamu belum tahu kalau Mamat yang nyuri.
Sama-sama seneng cari perkara.
Aku sih yang banyak bantu mama.
Ngantar ke klinik.
Periksanya memang baru dua kali.
Iya, baru dua kali.
Ya, anak kedua itu memang cenderung lebih dewasa.
Dan bertanggung jawab.
Bar.
sikmat yang dikira
Kak.
Si Mamat.
sikmat yang dikira
Ngomong.
sikmat yang dikira
sikmat yang dikira
sikmat yang dikira
Aneh.
Masa sih di kantor lu tuh nggak ada yang cakep, yang bening, yang kece?
Satu aja bawa dulu ke rumah pura-pura namu.
udah tua semua pak
Udah tua semua, Pak.
Kiki.
Kita cari ke mall aja, Bang.
Nih lo gimana sih nyari calon mantu itu ke masjid, ke musola.
Bukan ke mall.
Abang ini kan hari Minggu.
Jam segini mana ada yang nongkrong di masjid.
Minta tolong nyak lagi aja ya. Ya.
Nyak lo itu lebih ngeliat tanahnya.
Berapa lebar tanahnya.
Bukan ngelihat tampangnya.
Iya sih, emang bener.
Eh Tin, pacarnya si Andri cakep.
Tina mah udah tahu.
Dikenalin sama Mak Ipah.
Saya juga pasti cariin pacar yang cantik.
Si Selvi juga cantik, Mida.
Iya, tapi sayang aja kalau Andri cuma dapetin si Selvi.
Tempat wisata di Lampung.
Emangnya Uni tahu?
Ambo pernah tingga di sana.
Jadi enggak beli ini sendal terapinya? Jemuran ambo.
Saya ingin dengar pendapat Bu Aminah tentang kriteria.
Harmonis, bahagia. Hubungan dengan Oma pun juga dekat. Oma mah dekat dengan menantu.
Sayang sama mertua.
Kriterianya apa, Bu?
Papa ini orangnya jujur dan bertanggung jawab.
Andre juga jujur dan bertanggung jawab.
Masa Oma nggak boleh batuk?
Kalau saya nggak ada di rumah.
Indra itu orangnya memang lucu.
Kalau nggak ada dia.
masih gak ada dia
Indri ada keperluan.
Kamu kan punya acara.
Ayo buruan.
Gak apa-apa kalau Indri mau jalan.
Nek gak keluar nanti.
Dilaporin ke Pak RW.
Sampai mau dilaporkan polisi, Mat.
Hukumannya berat loh, Mat.
Hukumannya lebih berat dari korupsi, Mat.